Siapa yang tidak pernah menyantap makanan yang satu ini? Pasti sudah pernah dong. Kalau
Biasanya mie dibuat dari tepung gandum atau tepung terigu, Bogor ternyata juga punya olahan.
Mie yang khas, ini dia mie glosor. Nama glosor dipakai untuk menggambarkan betapa mudahnya mie ketika.
Disantap, dikunyah dan seakan akan mengalir lancar dari mulut menuju ke tenggorokan.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Ini namanya mie glosor khas Bogor. Jadi pasti
Dimakan tuh langsung kayak seruput. Satu. Dan ini rasanya netral, bisa dicampur dengan berbagai
Hal, tapi yang standar adalah pakai gorengan anget dan juga pakai bumbu kacang. Dan kalau sadar nih
Bajunya sudah agak sedikit putih-putih, ada tepung. Kenapa? Karena saya sudah bikin dan bikinnya begini.
Aduh, lumayan juga, ngangkat dulu. Ini tepung sagu ya Bang ya? Tepung sagu, ini udah ada.
Pesanannya ke mana-mana aja. Nah, kita langsung bikin permios. Ini sih, Bang. Taruh sini.
Salah satu pabrik mie glosor tradisional di Kota Hujan berada di Kelurahan Pasir Jaya, Bogor,
Jawa Barat. Dalam sehari, pabrik yang sudah eksis sejak tahun 1998 ini memproduksi
Setidaknya 2 sampai 3 ton mie glosor siap konsumsi setiap hari.
Di saringan pada nyangkut dan kotor.
Ini harus Tenang nih, kami walaupun pakai tangan kosong sudah cuci tangan bersih dan nanti kan juga akan direbus.
Lagi. Jadi setelah direbus baru nanti kita yang pakai hand gloves-nya, karena ini juga bakal direbus lagi kok.
Bahan baku mie glosor adalah tepung sagu aren atau bisa juga.
Menggunakan tepung aci. Tapi sejak awal berdiri, tempat ini hanya

Tepung sagu aren diolah menjadi mie glosor. Jadi nggak gerinjelnya? Kalau ngerinjel mah kagak enak, nggak licin, nggak.
Glosor. Itu namanya bukan glosor. Mie nyangkut. Ambil. Ada dua lapis ayakan yang digunakan, yang besar dan yang kecil.
Perbedaannya ya. Hasil ayak ini belum diayak. Ini belum diayak. Nah, ini diayak. Ini udah diayak. Oh iya. Beda kan hasilnya? Ini kayak ada.
Gerenjel-gerenjelnya gitu loh. Kalau yang udah tuh kayak, iya licin, bener-bener kayak tepung halus aja.
Untuk membuat mie glosor berwarna kuning cerah, cairkan kunyit bubuk dan.
Pewarna makanan berwarna kuning dengan air panas. Lalu tambahkan 3 ember.
Tepung sagu yang telah diayak. Mengapa tepung sagunya hanya sedikit? Sebab ini bukan adonan.
Utama mie glosor ya, melainkan adonan awal untuk memudahkan proses pewarnaan makanan. Sebab nih,
Bila tepung sagu aren langsung dicampur dengan kunyit bubuk dan pewarna makanan dalam jumlah.
Besar, nantinya warna kuningnya akan sulit merata. Kalau kata abangnya, belang-belang. Tidak.
Lama, adonan awal akan bertekstur seperti jelly. Ah, berat, ah.
Kalau dia nggak diaduk terus, malah bisa pecah ya? Ya.
Pecah tuh udah nggak saling lengket satu sama lain, dan dia tuh bisa dipastikan satu.
Bak ini nih jadinya gagal. Oh, cara ngaduknya gitu. Ini minyaknya.
Bang ya? Minyak sayur biasa boleh? Minyak kacang. Oh? Minyak kacang. Minyak kacang? Oh, biar ada rasanya juga ya?
Kalau lagi masak.
Mie begini, apalagi yang pakai sagu, salah satu kuncinya.
Sebetulnya selain air itu adalah penggunaan minyaknya nggak boleh pelit. Karena kalau
Pelit dia ntar lengket ya bang. Di luar-luar ember kita minyakin. Tenang, ini memang
Terus ember buat masak. Udah bang, diapakan? Ini.
Coba Bang, lihat dulu Bang. Udah pada salah. Belum pernah bikin ya. Oh.
Dan ini waktunya kita membuat adonan utama untuk mie glosor. Tepung sagu aren.
Dicampur dengan adonan pewarna makanan dan diaduk hingga kalis.
Kalau ini diaduknya.

Beberapa tahun yang lalu.
Proses mengaduk sagu aren hingga kalis.
Masih menggunakan cara manual.
Ini diaduk di dalam tong menggunakan kayu.
Namun cara ini memakan waktu.
Dan membuat jumlah produksi harian ini menjadi terbatas.
Jangan sampai musibah menimpa kita.
Seperti yang pernah terjadi beberapa tahun yang lalu.
mungkin dia bukan topi malang
Ngantuk atau gimana, jadi dia kayak.
Pas lagi ngecek adonan, terus? Iya.
Tangannya ke bawah.
Tangannya ke bawah.
Sampai nusuk si besi itu.
Kalau cara manual membutuhkan waktu sekitar 2 jam.
Dengan bantuan mesin.
Proses pengkalisan adonan.
Hanya membutuhkan waktu 15 menit saja.
Ini adonan yang udah kalis.
Antara si tepungnya.
Sama adonan yang seperti agar-agar tadi.
Ini adonan awal.
Dia emang secara tekstur sih.
Pembuktiannya nanti kita akan lihat.
Kita lanjut ke bagian pencetakan.
Mesin ini cukup sederhana.
Adonan tepung sagu aren yang telah kalis.
Akan ditekan dengan bantuan mesin press.
Nantinya adonan akan.
Keluar dengan bentuk juntaian panjang.
Adonan mie yang masih mentah.
Harus segera direbus dalam air mendidih.
Ingat, harus air mendidih ya.
Bila tidak, mie akan menggumpal.
Satu sama lain.
Muncul. Wah, saya diberi kesempatan.
Mencoba merebus adonan.
Mie yang mengembang menjadi penanda.
Bahwa mie telah matang.
Setelah matang, mie harus segera didinginkan.
Dengan cara merendamnya di air dingin.
Udah diaduk-aduk itu supaya tekstur kuihnya itu Tetap dapat seperti yang kita.
Emas tadi ya. Masing, jadi dia.
Masih berbentuk mie.
Iya, lupa disiram.
Mie lalu direndam dengan air.
Selama sekitar 1 jam.
Atau hingga mie menjadi sedikit membesar.
Oke, kita masuk ke proses terakhir.
Sebelum dikemas, mie glosor akan diaduk.
Dengan minyak kacang.
Pemberian minyak bertujuan agar mie tidak menempel.
satu sama lain
Lain di dalam wadah kemas.
Serta memberi aroma dan rasa khas kacang.
Setelah selesai, mie akan dikemas.
Dalam wadah berukuran 25 kg.
Dan dikirim ke pasar pasar tradisional.
Hingga beberapa rumah makan.
Jadi pada suka.
Kalau itu kan kalau mie terigu.
Buat soto mie.
ini ibu kan gak jual
lalu aku mau beli
lalu aku mau beli
Jalan Sotomi.
lalu aku mau beli
lalu aku mau beli
Sådan.
1 kilogram mie glosor dijual dengan harga
Sampai 6.000.
Nah, yang perlu dicatat nih.
Mie glosor tidak bisa bertahan lama.
Dalam waktu 4-5 hari saja, mie akan berubah warna.
Menjadi pucat dan mulai berbau.
Ini sebab mie glosor di tempat ini.
Tidak menggunakan bahan pengawet sama sekali.
Sejarah mie glosor di Kota Bogor.
Berawal dari tahun 60-an di mana.
Ada seorang pengusaha mie dari Sukabumi.
Yang pindah ke Jalan Pancasan, Pasir Jaya, Bogor, Jawa Barat.
Perlahan nih, banyak pabrik rumahan lain.
Di sekitar Bogor mengikuti jejaknya.
Nah, ada yang tahu nggak?
Di mana tempat pertama pembuatan mie glosor.
Di kawasan Bogor.
Wah, betul, di tempat ini.
Apa-apa, santai aja.
Dari generasi kedua.
Ya awalnya sih bapak mungkin belajar-belajar dulu.
Awalnya dari Sukabumi gitu kan.
Sekarang dikembangkan di Bogor.
Selanjutannya di sekarang sama saya.
dari seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan sampai sekarang
Ulet sih ya, ulet.
Istilahnya secara manajemen.
Itu aja yang intinya mah.
Mie glosor dibuat menggunakan tepung tapioca.
Bukan tepung sagu.
Kalau ini sagu aren.
Sagu aren kalau.
Yang pakai aci istilahnya kan.
Beda, dari kekenyalannya beda.
Kan jalannya. Kalau di Sagu Aren tuh.
Oke, waktunya lanjut menyantap.
Mie glosor yang telah dimasak.
Dengan udang ebi serta sayur kol.
Khas kota hujan.
nah ini udah selesai
nah ini udah selesai
Kalau untuk rasanya sih.
Dia cenderung netral aja ya.
Tapi kalau mau lebih pas dan lebih khas,
Yang biasa dibikin sama warga Bogor.
Dan sekitarnya, ini pakai
Tambahan sedikit udang ebi.
Ketika lagi numis-numisnya.
Dan pakai bumbu kacang tentunya.
Tapi tekstur sih yang saya suka, dia tuh kayak
Kita. Ini pakai bumbu kacang.
Mengutip data dari tabel.
Komposisi Pangan Indonesia Kemenkes RI.
Mie glosor adalah salah satu.
Lanjut. Makanan yang tinggi air dan kalsium.
Sehingga bila dikonsumsi dan diolah dengan.
Tepat mampu membantu menjaga.
Kesehatan tulang dan gigi.
Bagaimana? Ada yang tertarik membuat
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto,
Bogor, Jawa Barat.